Indonesia tidak dapat mengelak dari potensi perlambatan ekonomi.
Namun sektor keuangan syariah justru punya daya tahan yang kuat.
Dalam menghadapi dinamika perekonomian global selama tahun 2020.
Pertumbuhan berasal dari kemampuan bank memberikan biaya dana yang murah.
Dan didukung segmen pasar muslim yang besar. Perbankan syariah di Indonesia memiliki peluang besar.
Padahal Indonesia memiliki jumlah penduduk muslim terbesar di dunia.
Sehingga ini menjadi peluang pasar yang masih sangat luas.
Peluang ini bisa diambil oleh PT Bank Syariah Indonesia Tbk.
Selain itu, keunggulan lain adalah Bank Syariah Indonesia memiliki biaya dana yang rendah.
Sehingga bisa tumbuh meski dihadang tingginya suku bunga di 2022.
Tahun ini bukan tahun yang mudah untuk perbankan.
termasuk di indonesia
Termasuk perbankan konvensional.
Tetapi dengan buffer di mana mungkin BSI memiliki cost of fund yang relatif murah.
Ada bagian segmentasi pasarnya yang memungkinkan cost of fund-nya juga relatif murah.
Maka dengan itu dia akan menjadi bank yang secara relatif itu punya potensi sebetulnya.
Untuk mengalami perkembangan atau bertumbuh bahkan di dalam situasi ketika.
Tingkat bunganya mengalami peningkatan.
Di tahun 2023 ini.
Dalam acara yang sama, Direktur Utama PT Bank Syariah Indonesia Tbk, Heri Gunardi menyatakan
Bisnis wealth management BSI tumbuh impresif pada 2020.
Di mana jumlah nasabah BSI Prioritas tumbuh 19,13%.
Atau mencapai lebih dari 52 ribu nasabah.
Yang didominasi oleh tabungan wadiah mencapai 44,21 triliun rupiah.
Dengan jumlah nasabah mencapai 17,78 juta orang.
Pencapaian ini berpengaruh terhadap rasio cost of fund yang kian menurun sejak 2021 di level 1,62%.
BSI juga segera meningkatkan pelayanan melalui peluncuran Super Apps BSI untuk semakin memudahkan nasabahnya.
Survei yang pernah kami lakukan.
Bahwa tentang preferensi masyarakat Indonesia terhadap produk syariah.
Ada 4 boxes ya. Box yang paling bawah kanan itu menunjukkan ada sekitar 21%.
Masyarakat Indonesia kalau ditanya suka nggak sama produk perbankan syariah?
Orang ini adalah kelompok yang loyalis ya. Jadi bilang.
Apa pun yang terjadi, saya punya rekening syariah dan produk syariah.
Tapi ada 20% lagi yang di atas itu bilang.
Saya akan memilih.
Produk syariah, saya akan memilih layanan syariah sepanjang produknya kompetitif.
Mohon doanya, insya Allah dalam tahun ini kita juga bisa memperkenalkan super app ya.
Tidak mobile banking yang lama, tapi ini adalah totally kita berubah gitu, ada BSI Super App ya.
Dan ini akan lebih memberikan ruang gerak kepada BSI untuk menjangkau nasabah-nasabah yang tidak akan datang ke cabang.
Dalam kesempatan Wealth Insight BSI ini, CEO CT Corp Chairul Tanjung juga memotivasi para nasabah prioritas.
Untuk dapat beradaptasi dengan perubahan di era digitalisasi agar dapat menangkap peluang.
Untuk memperkuat ekosistem ekonomi syariah, Chairul Tanjung juga menyatakan siap menjalin kerjasama dengan BSI.
Karena menurutnya sektor keuangan syariah di Indonesia belum tumbuh dan berkembang seperti di negara tetangga.
BSI Wealth Insight berfokus pada peningkatan literasi finansial syariah.
Serta outlook perekonomian syariah ke depan.
Bank Syariah Indonesia dengan berbagai finansial dan produk investasi syariah.
Akan menjadi jawaban bagi kebutuhan nasabah akan produk keuangan syariah.